Beginilah kondisi antrean warga yang ingin mendapatkan vaksinasi di gedung sekolah.
Dasar Negeri 17 Desa Aek Nauli, Kabupaten Samosir, Sumatera Utara pada Rabu siang. Warga
Mengantre menimbulkan kerumunan dan tidak menjaga jarak. Meski antrean sempat
Dibubarkan petugas, warga kembali berkerumun karena menunggu lama. Hari ini dilaksanakan.
Untuk vaksin pertama dari tiga desa, Desa Sinabulan, Desa Aek Nauli, dan Desa Parhorasan.
Program vaksinasi massal yang dilakukan oleh pemerintah Kabupaten Samosir ini ditargetkan
Bagi 800 orang warga yang berada di tiga desa. Sementara itu di Kendal, Jawa Tengah, 10 personel
Polwan turun langsung mengendarai sepeda motor trail untuk melakukan vaksinasi kepada warga.
Usia di pelosok dusun, Desa Putat Gede, Kecamatan Ngampel. Selain mendatangi lansia yang membutuhkan
Vaksinasi, para polwan ini juga membagikan paket sembako bagi warga yang terdampak pandemi.
Tervaksin COVID-19. Jumlah ini belum termasuk karyawan yang bekerja di pabrik. Di Jalan
Hingga 30 September mendatang. Lokasi dibagi menjadi dua, yaitu
Arah Bogor menggunakan vaksin Pfizer. Registrasi dilakukan di rest area kilometer
Dan proses vaksin dilakukan di kilometer 18.
Program vaksinasi drive-thru ini disambut antusias oleh warga.
Lebih nyaman karena tidak ada perkerumunan kan, lebih tenang.
Kebetulan baru lahiran, jadi pas mau vaksin waktu itu pas hamil.
Gitu. Ini sangat mempermudah banget ya.
Pihak Jasa Marga mengklaim program vaksinasi ini merupakan pertama kali dilakukan di jalan tol.
Untuk memastikan keamanan dan kenyamanan pengguna jalan pasca vaksin,
Pihak Jasa Marga menyediakan ruang ICU mini dan juga rumah sakit rujukan jika terjadi keluhan. Tim Liputan CNN Indonesia.